Bangun dulu, Pak ya. Bangunin, Pak. Kalau dia bangunin siang, Bapak mau

Di daerah Cileungsi, tipe 36. Udah 2 tahun tidak ditempati.
Katanya sih mau dikontrakin murah. Boleh, Pak, boleh, boleh. Tapi saya lihat dulu, Pak ya. Kalau memang cocok, saya akan jual barang-barang saya dulu.

Mama kangen banget. Mah, rumah kita yang di sana dirampok. Iya, jadi kita tinggal di

Bisa ngebantu kamu. Mama sudah bantu aku. Buktinya Mama sudah memberikan anak yang lucu.
di atas atas beramal dari tangga omoh atau orang lain
Kamu. Keluarga aku juga nggak boleh ada yang tahu, Ma. Kita harus bersembunyi dari mereka agar kita bisa hidup mandiri.
Pantas kalau saya hubungi telepon mereka.
Hubungin HP mereka pun begitu.
Pak, gimana kalau kita ke rumah orang tua Tubagus aja?
Siapa tahu mereka ada di sana.
Betul juga, Bu.
Tubagus gak pernah cerita.
Kalau perusahaannya bangkrut dan rumahnya disita?
Ibu dan Sanjaya.
Tolong segera cari mereka.
Di mana dan bagaimanapun keadaan Sandra,
Dari dulu sebenarnya saya tidak merestui pernikahan mereka.
Keraguan saya sekarang terbuktikan.
Semuanya itu sudah berlalu, Pak.
Sekarang kita hadapi saja apa yang sudah terjadi.
Saya benar-benar kecewa.
Ini mungkin karena mereka malu.
Kak Bagus masih cinta sama keluarganya.
Tapi kalau tidak bisa membahagiakan, untuk apa?
Apa anak-anak mereka?
Bisa hidup hanya dengan cinta?
Anak anak pada kelaperan.
Sedangkan beras udah habis.
Makanan yang lain juga nggak ada, Bu.
Sebentar lagi juga Bapak pulang.
Pulang, Bu.
ini sih bu
Suaminya Bu Sandra tuh emangnya kerja apaan sih?
Kok hari gini ngasih istrinya cuma 10.000 ya?
Hah, hari gini uang belanja cuma 10.000.
Cukup buat apa, Bu?
Nuh, Ibra.